Indeks kemacetan Jakarta diperkirakan meningkat tahun ini setelah sempat turun saat pandemi 2020 hingga 2021.
Data Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya menyebut.
Indeks kemacetan Jakarta tahun ini diperkirakan meningkat.
Melebihi tahun 2019 yang mencapai 53%.
Data Badan Pusat Statistik atau BPS menyebut.
Jumlah sepeda motor di Jakarta mencapai 17,3 juta unit.
Sementara roda 4 berjumlah 3,7 juta unit.
Data lain dari perusahaan navigasi TomTom menyebutkan.
Jakarta pada 2022 menempati urutan ke-29 kota termacet di dunia.
Di tengah kondisi kemacetan khususnya yang ada di Jakarta.
Pembangunan LRT ini dirasa cukup mendesak.
Jadi tahun 2015 dikeluarkanlah peraturan presiden atau Perpres nomor 9.
Tahun 2015 untuk membangun prasarana LRT.
Proyek pembangunan LRT Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi atau Jabodebek.
Dimulai sejak September 2015.
LRT Jakarta sebelumnya menjadi pelengkap transportasi umum di Jakarta.
Untuk mempersiapkan Asian Games 2018.
Proyek LRT Jabodebek merupakan pengembangan dari konsep LRT Jakarta.
Serta LRT Palembang di Sumatera Selatan yang lebih dulu dikembangkan.
Untuk Asian Games.
Pembangunan LRT Jabodebek diproyeksikan selesai Juli tahun 2019 lalu.
Namun mengalami keterlambatan karena beberapa faktor.
Mulai dari terhambatnya pengadaan tanah.
Pandemi COVID-19 di tahun 2020.
Hingga ketidaksesuaian regulasi.
Targetnya 2015-2019 selesai.
Namun tidak semudah itu juga, banyak hal harus dibenahi, termasuk juga.
Itu kan ada sindikasi dari 12 bank juga.
Yang semula dasar itu inisiatornya dari PT Adikarya.
Karena PT Adhi Karya juga ingin menjadi operator kereta api.
Namun dalam perjalanannya ternyata mungkin ada hambatan.
Sehingga dimintalah PT Kereta Api menjadi operator.
LRT Jabodebek merupakan salah satu proyek strategis nasional.
Atau PSN dengan total investasi Rp32,5 triliun.
Dan memiliki panjang total 42,1 km.
Selain dibangun untuk mengurangi kemacetan terutama di ibu kota.
LRT Jabodebek menjadi alternatif transportasi yang cepat dan efisien.
Sehingga memudahkan mobilitas dan mengurangi waktu perjalanan.
Menit waktu perjalanan itu apabila kita mengoperasikan full sebanyak 27 perjalanan.
Itu akan 40, kenapa? Karena headway-nya sudah jelas 4 menit dan 8 menit.
Sementara saat ini kita tidak mengoperasikan full.
Meski begitu, akhir tahun 2022 lalu, proyek LRT Jabodebek ini kembali dilanjutkan.
Dan bulan Juli 2023 akan dilakukan uji coba pengoperasian.
LRT Jabodebek akan dilakukan uji coba dari tanggal 12 Juli hingga tanggal 15 Agustus 2022.
Sebelum nantinya tanggal 18 Agustus diresmikan langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Masyarakat dapat mencoba langsung LRT Jabodebek sehingga nantinya masyarakat bisa memilih.
Atau mendapatkan opsi terbaik untuk menggunakan moda transportasi umum.
Melalui pengoperasian LRT Jabodebek, pemerintah Indonesia saat ini berupaya memperbaiki sistem transportasi publik.
Terutama di wilayah Jabodetabek dengan harapan kemacetan bisa teruraikan. Tim Liputan CNN Indonesia.